Teriakan ini terdengar setiap hari oleh warga di sepanjang jalan Cinere Raya.
Kota Depok, Jawa Barat.
Ini merupakan panggilan khas yang keluar dari mulut Abah Aruf.
Tukang sol sepatu keliling.
Dari kontrakannya di Jalan Markisa, Gang Haji Sarun, RT 01 RW 07, Cinere, Depok, Jawa Barat inilah.
Abah Aruf memulai harinya yang panjang dengan menawarkan keahliannya.
Tukang sol sepatu.
Sekitar tahun 1965, Abah Aruf berjualan es campur di sekitar Depok sampai Fatmawati, Jakarta Selatan.
Selama beberapa tahun.
Namun, karena es campur tidak bisa disimpan lebih lama, terkadang ia merugi dan tidak balik modal sama sekali.
Inilah yang mendorongnya berpindah pekerjaan menjadi tukang sol sepatu.
Keadaan hujan mulu gitu, langsung kena sol, pindah operasinya.
Kan kalau es, jualan es, kan balanya udah, kan kagak kejual, akhirnya kebuang.
Udah satu dua kali udah kebuang, jadi kagak ada modal-modal acan gitu, habis semuanya.
Abah Aruf menekuni profesi ini di Jakarta sejak tahun 19.
Tidak ada pilihan baginya untuk tidak bekerja.
Hanya inilah keterampilan yang

Tahun ini bekerja tidak kenal cuaca.
Hujan atau terik matahari bukan alasan untuk tidak mencari nafkah.
Polusi, serta bisingnya kendaraan yang melintas di jalanan seputaran Cinere Depok sudah jadi hal yang biasa.
Sejak pukul 8 pagi hingga menjelang maghrib, Abah Aruf membawa beban peralatan sol yang tidak ringan.
Sesekali ia beristirahat di mana pun ada tempat yang teduh.
Selain untuk memulihkan tenaga, ia juga berharap ada pelanggan yang menghampirinya.

hanya inilah keterampilan yang ia punyai

ada yang nawar juga
seperti tadi yang disonokannya
di pertokohan tadi
Kakek berputra lima dan bercucu banyak ini mengaku.
Kini semakin sedikit pengguna jasa sol sepatunya.
Pendapatan harian hanya cukup untuk kebutuhan makan saja.
Sekitar 20 sampai 30 ribu rupiah.
Kadang bahkan pulang tidak membawa sepeser uang pun di dalam kantongnya.
Kakek Aruf mengaku punya langganan.
Tapi mereka tidak setiap hari memperbaiki sepatu.
Kagak tiap hari.
Yang udah pelangganan ya juga nggak tiap hari.
Hari ini ada beberapa orang yang memperbaiki sepatu mereka.
Ada Siswanto, satpam kantor di daerah Cinere Raya.
Dan juga Irma, salah seorang warga yang tengah mencari tukang sol sepatu.

Rusak, Pak, udah hampir 6 bulan rusaknya.
Rusaknya bagian apa ya?
Jahitan.
Terus manggil Pak.
Dia panggil, akhirnya saya negosiasi.
Dari 15 jadi 10.
Biasanya apa yang

terus jahitannya rapi
walau sudah berusaha untuk memperbaiki
dia juga harus mencari tukang sol

Sudah lanjut usia, pria asal Garut, Jawa Barat ini masih memiliki tanggungan yang cukup berat.
Setiap bulan, Abah Aruf harus membayar kontrakan sebesar Rp300.000.
Belum lagi tagihan listrik Rp100.000.
Untuk menghemat pengeluaran.
Ia tinggal bersama keponakannya Abdul Wahab.
Pria 36 tahun itu juga berprofesi sebagai tukang sol sepatu.
apakah ini adalah kekuasaan anak anak
Ngotot banget gitu istilahnya.
Udah tua juga pengen aja tetap aja gitu.
Nggak mau diinin sama anak gitu.
Jadi pengen ini banget dia gitu.
Kalau sedang tidak punya uang sama sekali.
Abah Aruf terpaksa berhutang kepada sesama tukang

Pinjam dulu sama temen.

Itu teman sekontrakan di situ yang.
Ada.
kalau listrik bayar dulu lah
Begitu. Kalau listrik bayar dulu lah.
Ntar ganti gitu.
Kalau kagak ada sekarang.
Hingga saat ini Abah Aruf merasa masih sanggup bekerja di Jakarta.
Sakit dua atau

tak boleh urus mimpok

Memang butuh.
syukur kernang challengernya menang
Terus bekerja demi keluarga.
Kampungnya. Kartika Bagus, Daud Thompson.